Setelah dibuka sebagai pintu masuk wisatawan asing,
Pintu masuk ke Bali juga akan dibuka bagi pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN mulai Jumat 4 Februari 2022.
Namun PPLN pekerja migran Indonesia belum diizinkan melalui Bali.
Setelah rute internasional Bandara I Gusti Ngurah Rai dibuka bagi wisatawan asing pada 14 Oktober lalu,
Bandara ini juga akan dibuka bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Pengecekan persiapan Bandara I Gusti Ngurah Rai sebagai pintu masuk PPLN bahkan beberapa kali dilakukan dalam sepekan terakhir ini.
Persyaratan maupun prosedur tetap akan dilakukan, akan dilalui PPLN di bandara ini.
Sama dengan wisatawan warga negara asing yang tiba di bandara ini.
Selain Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali, Pelabuhan Benoa juga dipersiapkan bagi kedatangan wisatawan asing serta PPLN.